Ya, sekarang kita akan update terlebih dahulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 6.208 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.329.074 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 7.382 pasien sembuh dan totalnya kini mencapai 1.136.054 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 195 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 35.981 jiwa.